Sementara itu, operator kereta bandara PT Railing menerima permintaan refund dari 57 pemegang tiket.
Refund diberikan karena kereta bandara tidak beroperasi akibat ambrolnya tembok underpass perimeter selatan Bandara Soekarno-Hatta.
Railing membuka refund tiket melalui online ataupun offline dari pembatalan 11 perjalanan kereta bandara pada Selasa 6 Februari 2018.
Tiga tiket di refund melalui online dan 4 tiket secara offline atau datang langsung ke Stasiun Sudirman Baru.
Tidak ada penumpukan penumpang bandara di stasiun kereta bandara.
Manajemen Railing telah menyebarkan pembatalan perjalanan melalui telepon dan surat elektronik sesuai data saat pembelian tiket.
Di sisi lain, tingkat okupansi kereta bandara juga masih tergolong kecil, yakni sekitar 15-20% per hari.
Di masa mendatang, PT Railing akan bekerja sama dengan moda transportasi lain seperti bus atau taksi bila menghadapi masalah atau force majeure.
Untuk kemarin kan kami memang untuk penanganan kita lakukan dua hal ya.
Kebijakannya yang pertama adalah refund tiket atau penumpang yang sudah di atas KA bandara.
Itu kebetulan ada dua KA bandara yang sudah jalan dari Batu Ceper, itu kami tawarkan untuk moda transportasi lain menggunakan bus.
Ke depannya memang kami pengennya ada kerjasama dengan beberapa operator ya, operator transportasi.
Baik itu bus, PPD, kemudian taksi berargo atau online, seperti itu.